Sena, Sena kamu ngapain?
Aku udah dituntut bayar penalti. Kerjaan aku di Maharatu gagal.
Sekarang aku malah diputusin sama Sal.
Dan ini semua adalah salah orang-orang di Pondok Pelita.
Tante Rosa harus menebus kesalahan penghuni Pondok Pelita.
Sienna, kamu ngapain, Sienna?
Terus juga kalau kamu butuh apa pun, misalnya kamu mau makanan.
Ntar Kiki katanya mau bikinin apa gitu dikirimin ya. Boleh banget. Nanti tante kirim.
Boleh banget, boleh banget. Ya.
Buat lumayan kan stok makanan biar kamu gak kurang gizi di
Terus juga kerjaan semoga lancar-lancar aja.
Amin, amin. Aku paling itu sih yang paling penting minta doa dari tante.
Sienna, kamu udah nyampe?
Ada yang mau aku omongin sama kamu, Sal.
Aku udah denger semua omongan kamu ke Tante Rosa.
Sorry, Tante pamit duluan ya.
Parkir di mana, Tante?
Tadi nggak apa-apa tante cari. Tadi soalnya Daniel sama tante kan belum terlalu familiar.
Nggak bilang dulu sih mau ke sini.
It's okay, nggak apa-apa. You guys talk, tante sekalian mau jalan.
Tadi Daniel tante telepon juga nggak diangkat soalnya.
See you later ya.
Pondok Pelita ya.
Aduh, kok jadi gini sih? Ini kan di luar rencana aku.
Sal, aku bisa jelasin kok.
Kamu mau jelasin apa lagi?
Please kamu dengerin aku dulu ya.
Aku rasa ini semua udah cukup sih, Sienna. Ditambah dengan kesalahan yang kamu buat kemarin-kemarin.
Aku udah coba kasih pengertian, coba kasih kamu waktu untuk berubah.
Kamu nggak berubah, malah lebih parah. Makin jauh tindakan kamu.
So yeah, I think ini waktunya sih kita putus.
No, kita nggak boleh putus.
Please, Sal, cuman kamu yang aku punya sekarang. Kamu dengerin aku dulu ya.
Sienna, apa yang kamu lakukan ini udah terlalu jauh.
Kalau kemarin hanya masalah kamu berpikiran buruk sama Andin, kamu nyewa psikolog palsu.
Ya itu fatal, tapi aku udah maafin. Tapi sekarang enggak. Udah terlalu berat untuk aku maafin.
Ya, so kayaknya ini keputusan terbaik untuk kita berdua. Kita putus.
Sal, aku tuh perlu bayar penalti.
Makanya aku berusaha banget untuk jadi brand ambassador Maharatu.
Soal itu lagi. Gini, soal kamu mau jadi brand ambassador Maharatu, ya harusnya kamu bisa ngomong aja dulu sama aku.
Ngomong baik-baik. Nggak lantas kamu pakai ngancem-ngancem terus meras Tante Rosa dong.

ya masalah diterima atau nggak diterima itu urusan belakang sienna
Masalah diterima atau nggak diterima itu urusan belakang, Sienna.
Yang punya Maharatu itu kan Andin, Al, Tante Rosa.
At least kalau kamu udah ngomong, apa pun keputusan Tante Rosa, ya itu terserah Tante Rosa.
Tapi caranya yang bener. Bukan dengan ngancem-ngancem.
Aku dengar suara kamu dari rekaman dan itu jelas banget. Aku nggak kenal kamu lagi.
Ya makanya sekarang aku mau minta maaf sama kamu. Aku juga mau minta maaf sama Tante Rosa.
You know what? Aku udah sampai di level di mana aku marah banget sama kamu.
Tapi aku udah gak bisa ngeluarin semua bentuk emosi dan perasaan aku. Jadi, udahlah.
Rasa nggak ada yang harus dijelaskan, semuanya udah jelas.
Selama aku kenal di Australia, kamu tahu nggak?
Kamu tuh orang yang paling pengertian.
Orang yang paling baik, penyayang.
Dan selama di Australia karir kamu bagus.
Waktu kamu di Australia. Tapi begitu kamu tiba di Indonesia,
Pelan-pelan kamu ngancurin diri kamu sendiri.
Kamu jadi jahat, berprasangka buruk.
Dan pada akhirnya kamu biarin semua prasangka buruk itu menguasai kamu.
Dan akhirnya kamu bertindak jauh.
Aku nggak bisa maafin itu semua.
Tapi itu semua tuh karena keluarga kamu di Pondok Pelita.
Aku udah dituntut bayar penalti.
Kerjaan aku di Maharatu gagal.
Sekarang aku malah diputusin sama Sal.
Dan ini semua adalah salah orang-orang di Pondok Pelita.
Tante Rosa harus menebus kesalahan penghuni Pondok Pelita.
Aku semakin hancur.
Tante Rosa juga harus ngerasain kehancuran aku.
Jangan-jangan Sienna mau bertindak nekat.
Tante gak apa-apa kan?
Sekarang tante pulang aja ya.
Tante pulang. Nanti aku susul ke Pondok Pelita.
Ya, ini biar aku selesain sama Sienna.
Is that Sienna inside there? Ya. Sienna. Ya, udah.
Udah, biar aku yang selesaiin, ya.
Tante sekarang pulang, nanti aku susul ya.
Oke, yang paling penting tante nggak apa-apa, ya. Oke.
tante terima kasih ya
nanti aku susul ke pondok pelita ya tante ya
See you there.
Langsung jalan aja.
Terima kasih ya Allah.
Kali ini Engkau memberikan hamba kesempatan untuk menyelamatkan nyawa seseorang yang hamba sayangi.
Aku tadinya gak mau marah sama kamu, tahu nggak?
Kamu lebih baik berdoa sekarang, ya.
Kamu berdoa mudah-mudahan keluarga Alfahri itu nggak nuntut kamu.
Kali ini kita bukan benar-benar putus.
Kita benar-benar selesai. Aku nggak mau tahu lagi soal kamu.
Beberapa bulan aku tinggal di Jakarta.
Hati yang tadinya sepi berangsur dipenuhi kasih sayang keluarga.
Aku ingat, aku yang takut akan kucing harus berhadapan dengan kucing buat pertama kalinya.
aku ngayle ikutan sekitar tiga belas pakaian semuanya

Sampai jumpa.